Kalau kira-kira ada bahaya, kamu nggak usah nekat.
Langsung kabur aja.
Di mana saya bisa menemukan mereka?
Orang yang ditanya nggak tahu.
Mereka tinggalnya di mana?
Atau suka kumpul di mana?
Tapi salah seorang dari yang empat itu.
Suka ada di parkiran.
Ini tempat favorit Saeb.
Dia sering berpindah-pindah.
Tapi sering balik lagi ke sini.
Dia nggak ada.
Dia pasti lagi operasi.
Mau kita cari?
Ya, kita cari di parkiran sekarang.
Saya nyusahin terus.
Udah numpang sama kamu.
Dibeliin baju sama Iwan.
Kang Murad sama Ujang.
Biar kalau Kang Gobang ada apa-apa.
Atau butuh apa-apa.
Bisa cepat kontak.
Itu udah ada kartunya.
Tinggal pakai aja.
Masih di jalan?
Ujang sama Kang Murad.
Kita mau nunggu Saeb sampai jam berapa?
Sampai dia dateng.
Kita mau balik ke markas atau enggak?
Kalau ternyata markas Saeb bukan di sini.
Berarti kita salah tempat.
Kalau gitu, saya jalan duluan.
Ada apa nyari yang namanya Iwan?
Saya mau menghajar dia.
Iwan itu guru saya.
Sebelum ngajar dia.
Yang
Mau saya hajar Iwan.
Mau pulang. Saya baru datang kok.
Katanya mau ngajar saya.
Ngapain kamu di sini?
Yang kerja di terminal.
Berarti kamu lagi nungguin saya.
Udah jalan ke parkiran?
Masih mau ke parkiran?
Gak takut orang-orang yang kemarin datang lagi?
Sebetulnya saya takut.
Tapi lebih takut lagi nggak punya kerjaan.
Kalau gitu saya juga berangkat.
Ada yang harus kita obrolin.
Kenapa lagi dia?
Saya kemarin dicegat sama si O'o.
Di dekat rumah saya.
Oh, itu teman saya waktu SMA.
P.
Saya masih ingat dia.
Dia juga masih ingat saya.
Ngapain kamu di sini?
Nungguin Denny yang kerjanya di terminal.
Berarti kamu lagi nungguin saya.
Dia nggak tahu kalau kamu kerja di terminal.
Dia taunya saya itu Aden.
Nama kamu Aden?
Itu nama panggilan saya waktu kecil.
Kebawa sampai sekolah.
Mulai dari SMA sampai nganggur.
Baru dipanggil sesuai nama di KTP.
Ngapain dia nungguin Denny yang kerjanya di terminal?
Yang gak taunya itu kamu.
Temennya waktu SMP.
ketika aku di terminal
aku nungguin adem
Dia terus terang sama saya.
Kalau dia sama teman-temannya.
Mau ngeroyok Denny yang kerjanya di terminal.
Terus mau ngerampas HP-nya.
Tapi nggak jadi.
Teman saya waktu SMP.
dari kelas satu sampai kelas tiga
Teman saya belajar bandel.
Terus saya rampas hpnya.
Terus mau ngambil HP saya.
Dia terus terang sama saya.
Kenapa ngumpul di sini?
Kemarin ada yang mau ngeroyok.
Tadi saya udah cerita sama kamu.
Sekarang kamu aja yang cerita sama Encuy.
Kalau harus ngulang lagi ceritanya.
HP-nya belum dapat?
saya juga gak jadi super
pengen nyuruh aku

Tadinya buat teman bos saya yang megang proyek bangunan.
Tapi sekarang dia udah nggak di sana.
Terima kasih buat HP-nya.
Terus dia bilang ke saya.
Sekarang udah punya kerjaan baru.
Tukang cuci piring.
Kok pagi-pagi udah ada di sini?
Mau ikut parkir lagi?
Mau nunggu orang-orang yang kemarin kamu bilang nyari saya.
Kalau udah ketemu sama orang orangnya.
Nanti baru tahu.
Saya takut atau enggak.
Denny tahu soal saya nyuruh orang ngeroyok dia.
Terus ngerampas HP-nya.
Kamu di rumah?
Ya, mau ke sini?
Ya udah, ke sini aja.
padang padang padang
Apa kabar? Baik.
Habis ini, kalau ada yang nanya, kabar kamu gak baik.
Kenapa kamu nyuruh orang buat ngeroyok saya?
Kenapa kamu nyuruh orang?
Kalau kamu nggak mau jawab.
Saya habis dihajar Denny.
Gara gara dia tahu saya nyuruh orang buat ngeroyok dia.
Mulut kamu kenapa? Suara ngomongnya kok gitu?
Mulut saya ditonjok Denny.
Iya, kayaknya nyut-nyutan sakit.
Kamu kalah lawan Denny.
Soalnya saya di fitting sama Jack dari belakang.
Berempat. Otang sama Cuy juga ikut.
Kamu jadi ke rumah saya nggak?
salah satu ya
saya pengen makan
tum teknis juga saja dicintain
tapi bapak mau makan sama scha lor
Tasik, Tasik, Tasik.
Urusan Tony udah beres.
Sekarang waktunya kerja lagi.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ngikutin jurus Otang.
Kan saya udah belajar tinju sama Iwan.
Ini Aiwanya ada di sebelah saya.
Abu Bun mau ngomong.
Terima kasih.
Udah ngajarin Ibing tinju.
Itu nggak seberapa.
Cuma biar badannya bergerak aja.
Oh ya, Yayat yang nanya ke Ibing soal siapa backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Kemungkinan itu buat daftar sasaran orang-orang yang dibayar sama bosnya, Bang Edi.
Kemarin mereka udah mulai nyari saya.
Kang Cecep udah tahu.
Kang Cecep, Kang Murad, Ujang, udah tahu.
Kemarin ketemuan di pabrik kecimpring.
Mereka datang, kita sikat.
Katanya ada ancaman dari orang-orang yang dibayar sama Bang Edi.
Saya kenal Bang Edi.
Dia yang bantu saya waktu dulu bikin kekacauan di terminal.
Kasih saya kesempatan buat ngurus Bang Edi.
Kita ketemu dulu.
Ketemu di mana?
Saya siap merapat.
Saya ke tempat kamu aja.
Yang mereka cari saya, bukan kalian.

Tulang kamu terasa ada yang patah?
Cuma satu badan sakit semua.
Kena pukulan sama tendangan.

Buat Iwan, air putih.
Siapa yang ngeroyok kamu?
Saya nggak kenal, tapi kayaknya orang-orang suruhan Bang Edi.
Mereka yang kemarin udah ke sini nyari Iwan.
Kang Murad udah beberapa kali saya hubungi, nggak bisa, HP-nya mati.
Kayaknya lagi di kebon. Ngecek yang kerja.
Katanya di sana susah sinyal.
Kalau Kang Ujang udah saya telepon, langsung OTW.
Gak apa-apa, cuma satu badan sakit semua.
Kena pukulan sama tendangan.
Kamu beli minumnya cuma satu?
Saya juga mau minum.
Kenapa belinya cuma satu?
Saya tadi buru-buru.
Memangnya kalau buru-buru.
Itu buat Iwan aja.
Kita bisa ketemu.
Ada keperluan apa?
Abang nyuruh orang-orang bayaran buat ngeroyok teman-teman saya.
Saya nggak tahu siapa aja teman-teman kamu.
Dan kamu gak perlu tahu urusan saya.
Maaf, saya sedang sibuk.
Saya tahu bisnis di terminal dari Bubun.
Dulu dia minta bantuan saya untuk merebut terminal.
Waktu itu saya rugi karena dia gagal.
Tadi dia nelfon saya.
Menyebut orang-orang yang mau kita bikin jadi nggak berguna sebagai temannya.
Cek apa hubungan mereka.
Waktu orang-orang yang jadi backing orang-orang di parkiran nyerang anak buah Raymond di parkiran.

Didu nyebut nama salah seorang dari mereka, Bos Bubun.
Mungkin orang yang namanya Bubun itu juga.
Salah seorang yang menjadi backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Dia dulu mau menguasai terminal.
Kenapa dia sekarang justru jadi salah seorang backing orang-orang di terminal?
Saya nggak tahu, Bang.
saya sudah tahu
saya gak tahu bang
Kita harus cari info soal orang yang namanya Bubun.
Dari Didu atau dari temannya yang tukang parkir.
Jangan ke rumah saudara saya.
Kalau lihat keadaan saya begini.
Nanti mereka banyak tanya.

aku pada dayton
aku keundaran ito port solamente
kamu tetap dalam selatan ini
topik sampai selesai
A, mau ngambil orderan kecimpring di mana? Di sana. Terima kasih, A. Ya.
Enggak. Mau ngambil orderan kicimpring? Sebentar. Sukanta. Ini ada yang mau.
Ngambil orderan kicimpring. Itu kan tugas Irin. Irinnya kan lagi pergi.
Kita ke tempat Bubun.
Kamu nanti kalau kira-kira ada bahaya,
Kamu gak usah nekat.
Langsung kabur aja.